Sementara itu, Basuki Cahayapurnama akhirnya memilih jalur partai politik.
Pada pemilihan Gubernur DKI 2017.
Lepas dari jalur independen bukan berarti Ahok bisa melangkah mulus melalui parpol.
Sejumlah nama akan menjadi pesaing kuat Ahok.
Yusril Ihza Mahendra telah menyatakan keinginannya maju di Pilgub DKI Jakarta 2017.
Dan menantang calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yusril bahkan menyebut sudah ada 6 partai politik.
Yang menawarkan dukungan kepadanya meski belum resmi.
Yang layak disebut pesaing Ahok berikutnya adalah Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Meski berkali-kali menolak maju dan dicalonkan di Pilgub DKI 2017.
Nama Risma santer disebut sebagai calon yang akan diusung.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan (PDIP).
Sejumlah warga Jakarta pun sudah mendukung Risma menjadi pemimpin Jakarta.
Sandiaga Uno menjadi pesaing utama Ahok yang ketiga.
Di bursa pencalonan Partai Gerindra, pengusaha ini berhasil mengalahkan dua kandidat lain.
Yakni Yusril Iza Mahendra dan Syafri Samsudin.
Secara angka, nama Yusril Iza Mahendra, Tri Rismaharini, dan Sandiaga Uno.
Bersaing dalam merebut dukungan masyarakat.
Yang dilakukan akhir Juni lalu mencatat Ahok mendapatkan 53,4% dukungan.
Dari 820 responden warga DKI Jakarta yang mempunyai hak pilih.
Sementara Yusril mendapatkan 10,4%, Tri Risma mendapatkan 5,7%.
Dan Sandiaga Uno di urutan keempat dengan dukungan 5,1%.
Namun Ahok sepertinya juga harus memperhatikan satu nama yang mungkin saja akan maju sebagai pesaingnya.
Yaitu mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan.
Aspirasi masyarakat yang muncul membuat PDIP mulai melirik Anies Baswedan.
Untuk masuk dalam daftar bakal calon gubernur DKI Jakarta yang diusung partai tersebut.
Jika nama Anies Baswedan masuk di bursa Pilgub DKI Jakarta di bawah naungan PDIP,
Bisa jadi peluang Ahok mendapat dukungan dari partai pimpinan Megawati Soekarno Putri itu akan semakin kecil.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.